Pemerintah membebas tugaskan sementara Direktur Teknik dan Teknisi Lion Air.
Pasca jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PKLQP rute Pangkal Pinang.
Sementara Komisi Perhubungan DPR akan memanggil pihak Lion Air.
Kementerian Perhubungan dan Airnav untuk meminta penjelasan terkait tragedi kecelakaan tersebut.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi membebas tugaskan.
Sementara Direktur Teknik dan Teknisi Lion Air pasca jatuhnya pesawat Lion Air JT610 rute Pangkal Pinang.
Langkah ini diambil berdasarkan kewenangan yang dimiliki Kementerian Perhubungan.
Agar Direktur Teknik dan Teknisi Lion Air fokus mengikuti proses penyelidikan kecelakaan bersama KNKT.
Dari pengamatan kami dan juga berdasarkan dari job deskripsi dari satu penerbangan.
Kelaikan dari satu perusahaan.
Penerbangan itu yang bertanggung jawab adalah direktur.
Bukan pemecatan loh ini, pembebasan tugas.
Nanti kalau setelah ada suatu pemeriksaan, ternyata dia itu tidak salah, tidak dibebaskan.
Jadi bukan pecat, pembebas tugasan itu kan sementara.
Terkait pembebastugasan Direktur Teknik Lion Air Muhammad Asif.
Lion Air menunjuk Muhammad Rusli sebagai PLT Direktur Teknik Lion Air.
Sebagaimana tadi keputusan dari manajemen bahwa untuk saat ini.
Saya diminta sebagai PLT ya, pelaksana.
Tugas harian tentunya dalam menjalankan aktivitas di Maintenance and Engineering Department Lion Air.
Nah, hanya itu saja, jadi kita jalankan apa yang menjadi amanah dari pimpinan.
Kita berharap tentunya kita mengawal proses ini sampai selesai.
Sementara itu, Komisi Perhubungan DPR akan memanggil pihak Lion Air.
Kementerian Perhubungan, dan Airnav untuk meminta penjelasan terkait tragedi kecelakaan pesawat Lion Air JT610.
Komisi 5 menilai Kementerian Perhubungan harus memperketat regulasi.
Penerbangan sehingga peristiwa kecelakaan pesawat dapat dihindari.
Soal sanksi yang akan diberikan kepada Lion Air, Komisi 5 akan menunggu hasil penyelidikan KNKT.
Nah, kalau soal sanksi menurut saya tentu kita menunggu rekomendasi KNKT.
Nah, soal pengawasan dengan sedemikian tingginya sekarang.
Animo masyarakat untuk terbang, memang itu pengawasan harus diperketat.
Kita akan mempelajari lagi apakah regulasi yang sekarang sudah cukup atau belum.
Gitu loh. Lion Air harus diaudit secara keseluruhan.
Kalau itu saya setuju.
Kita juga apresiasi ketika Kementerian Perhubungan mengumumkan akan mengaudit Lion Air.
Saya pikir juga sebenarnya audit ini harusnya secara berkala gitu loh.
Jatuhnya pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 bukan kecelakaan pertama yang melibatkan pesawat Lion Air.
Sejak 2004 terjadi rentetan kecelakaan, tetapi tidak semua peristiwa menelan korban jiwa.